Seorang bocah warga Jalan Musyawarah Kalideres, Jakarta Barat meninggal dunia setelah terjangkit demam berdarah denggi Jumat sore.
Lurah setempat mendatangi rumah korban untuk menyampaikan bela sungkawa.
Dituntun keluarga, Sri Suprihartini Kusumawati tiba di rumah kontrakannya di Jalan Musyawarah Kalideres, Jakarta Barat.
Ibu ini merupakan orang tua dari bocah meninggal dunia akibat demam berdarah dengue, Neta Maria Dinata, yang berusia 7 tahun.
Lurah setempat mengatakan di wilayah Kelurahan Kalideres, Jakarta Barat terdata sebanyak 27 orang terjangkit demam berdarah dengue.
Untuk mengantisipasi penyakit tersebut, pihaknya telah menerjunkan juru pemantau jentik nyamuk dan memberikan abate.
Berdasarkan data Dinas Kesehatan DKI Jakarta, Kecamatan Kalideres paling banyak terjangkit demam berdarah dengue yakni sebanyak 104 orang.
Kita udah lakukan sosialisasi di wilayah, ya, di antaranya.
Memberikan himbauan kepada warga dan kita maksimalkan fungsi dari Jumantik, Dasa Wisma.
Kemudian kita pasang spanduk untuk sosialisasi di lapangan.
Kemudian memberikan abate kepada kader Jumantik yang ada di lapangan juga kita lakukan.
Kita lakukan PSN tiap hari, setelah dari Januari kemarin, Februari, dan masih berlanjut sampai sekarang.
Gitu. Jadi seperti itu sih.
Data dari kelurahan ada berapa orang yang terjangkit DBD di kelurahan ini?
Mungkin yang berhak statement dari.
Data sementara yang Pak Lurah ketahui, Pak? Ada 27.